Sama aku? Cuma orang bodoh yang marah sama kamu, Jul. Ya,
Dan sekarang aku merasa bodoh.
Karena kamu melakukan ini semua karena amanah dari kakak aku, kan?
Hanya orang yang tulus dan rela berkorban yang bisa melakukan.
Kenapa kamu susah sih untuk mengerti itu?
Aku ngerti, Mil.
Aku juga ngerasain yang sama sama kamu.
Sebelum aku ketemu kamu,
Aku nggak pernah peduli sama yang namanya cinta.
Tapi setelah aku kenal kamu,
Kamu udah bikin hidup aku berubah 180 derajat.
Aku malah nggak bisa lepas dari kamu, Juli.
Dengan mencintai kamu.
Aku jadi bisa mencintai hidupku.
Kamu telah membuat aku jadi lebih hidup.
Dan aku juga gak peduli apa kata orang.
Mau seluruh dunia berkomplot.
Untuk membenci kamu atau menjelek-jelekan kamu.
Aku tetap nggak percaya.
Aku tetap yakin kalau kamu adalah orang yang baik.
Aku gak mau kehilangan kamu lagi.
Mata kamu udah bicara semuanya.
Aku mau terus terang sama Papa.
Aku mau bicara cinta dan kebenaran.
Tentang cinta kita.
Papa harus tahu itu.
Kan kamu bukan kakak ipar aku lagi.
Gak ada salahnya dong aku melamar kamu.
ada yang ini buat kita
malah kherel karel itu kesayangan dia
Mel, mungkin ini menjadi.

Julia.
mencari di bos
Setelah sekian lama kamu menderita karena orang menyangka kamu Mita.
Sekarang sudah saatnya kamu bahagia sebagai Julie.
Apa kamu nggak terlalu cepat?
Papa kan lagi kurang sehat, Mil.
Ini berita bahagia.
Dan aku juga yakin Papa pasti senang untuk mendengarnya.
Aku udah gak sabar untuk ngasih tau dia.
Aku ada satu permintaan untuk kamu.
Apa itu, Mil?
Kalau aku bisa, pasti aku lakuin kok.
Aku minta kamu bersumpah untuk tidak meninggalkan aku dalam keadaan apa pun.
Kamu gak percaya sama aku?
Aku cuma butuh kepastian.
Kalau kamu benar-benar mencintai aku.
Dan kamu bersumpah.
Kalau kamu gak akan meninggalkan aku dalam keadaan apa pun.
Sampai maut memisahkan kita.
Dan aku bersumpah.
Akan pernah ninggalin kamu.
Dalam keadaan apa pun.
Aku lega banget sekarang.
Aku
Mil.
Kamu gak marah kan sama aku?
Cuma orang bodoh yang marah sama kamu, Jul. Ya.
Dan sekarang aku merasa bodoh.
Karena kamu melakukan ini semua karena amanah dari kakak aku, kan?
Hanya orang yang tulus dan rela berkorban yang bisa melakukan itu.
Dan itu kamu.
Makanya aku salut sama kamu.
Kamu udah bisa ngertiin aku.
Aku berharap semua orang bisa ngertiin aku seperti kamu.
Kamu gak usah khawatir, sayang.
Mereka pasti akan mengerti kamu.